Diem aja.
Gimana kalau sampai 3 hari nanti bayiku tetap nggak bergerak?
Aku gak mau kehilangan bayi ini.
Kamu gak usah bilang juga udah kelihatan Kori.
Itu mata kamu sembab kayak gitu.
Aku harus beralasan apa?
Gak mungkin aku cerita tentang.
Bentar ya, Ri.
Kamu ada di mana?
Aku lagi di rumahnya Riri.
Kan Riri nggak ada di rumahnya.
Ini aku lagi sama dia.
Kamu udah tahu kalau Riri nggak ke Kalimantan?
Iya, Ma, aku udah tahu semuanya.
Riri yang cerita.
Dia cuma pura-pura untuk melindungi kandungannya dari Andi.

mama tenang aja aku gak ke kalimantan

aku gak akan cerita ke andi kok
Ya udah terus.
Udah cepetan pulang.
Ini aku mau urus Riri dulu, Mah.
Aku pengen ngerawat Riri seperti aku ngerawat Mas Arman dulu, mah.
Rawat Riri maksudnya?
Ma, kan Riri lagi hamil besar tanpa didampingi suaminya.
Jadi aku pengen ngerawat dia.
Lagian kan di dalam kandungannya.
Riri itu anaknya Haris.
Aku mencintai Haris, Ma.
Jadi bagaimanapun juga.
Aku juga harus mencintai darah dagingnya Haris.
Udah dulu ya, Mah. Aku mau ngerawat Riri dulu.
Kamu belum minum obat kan?
Mama bicara deh.
Tanti ngapain sih kok di sini?
Dia mau merawat aku, Mam.
Kamu yakin mau dirawat dia?
Dia udah berubah.
Semua orang bisa berubah kan?
Ya waktu itu emang.
Dia benci sama aku.
Tapi itu karena dia shock dengan keadaan dia.
Suaminya kayak gitu.
Tapi sekarang semua udah beda kok.
Ya kan tetep aja.
Bagus deh, Riri sama sekali gak curiga sama aku.
Aku gak perlu cemas.
Biarkan saja dia curiga.
Aku nggak peduli.
Yang penting Riri percaya sama aku.
Dan itu sudah cukup buat aku jalanin semua rencanaku.
Mama tuh cuma takut.
Penyakit gilanya tuh kambuh.
Kalau penyakitnya kambuh terus.
Dia celakain kamu lagi gimana?
Dia udah sembuh.
Udah beda, beneran mama gak usah khawatir.
Dia telaten banget ngurusin aku.
Dan dia ngerti banget soal kehamilan.
Kan dia perawat.
Jadi aku bisa nanya-nanya sama dia.
dia udah pai
Kemari. Eh, Pa, udah pulang?
Siapa yang izinkan dia masuk?
Tanti itu ke sini tujuannya baik.
Dia mau ngerawat si Riri.
Perempuan gila ini kamu suruh dia ngerawat Riri.
Riri, kamu ingat nggak?
Dia sudah mencelakai kamu dan kamu hampir mati, tahu nggak?
Pak, kamu jangan punya pikiran jelek itu lagi dong, Pak.
Waktu itu kan Tanti bisa ngurusin Arman baik tuh hasilnya.
Apa yang Tanti lakukan ke Riri itu karena khilaf.
Iya, Om, aku janji aku gak akan mengulangi kesalahan aku lagi.
Tutup mulut kamu. Keluar kamu sekarang.
Pergi kamu dari sini.
Hah? Hah, kebetulan kamu datang.
Bawa mantu kesayangan kamu pergi dari sini.
Kamu pikir saya sudi?
Menantu saya dijadiin babu di sini.
Dia ini bukan pembantu.
Terserah kamu mau ngomong apa.
Tapi yang penting.
Pergi dari sini.
Asal kamu tahu ya, saya nggak akan melupakan penghinaan ini.
Seenaknya aja kamu perlakukan Tanti.
Jangan, Tati jangan pergi, aku mohon.
Riri, Tanti ini bukan pembantu kamu.
Ma, aku butuh Tanti, Ma.

riri kalau kamu butuh perawat
Riri, kalau kamu butuh perawat.
Papa bisa carikan perawat yang semahal apa pun. Dari

Jangan, Pak, aku maunya Tanti yang rawat aku.

Dengar kata-kata Papa dong.
Pa, aku sekarang udah gede.
Ini keputusan aku.
Tolong hargai keputusan aku.
Pa.
Udahlah, Pa, lupain yang kemarin-kemarin.
Biar aja Riri yang bikin keputusan.
Kalau sampai terjadi sesuatu dengan kamu.
Kamu jangan dengerin papa ya.
Tanti, kasihan sekali nasibmu.
Aku harap kamu tetap bisa ke sini dan dekat dengan bayi ini.
Seperti yang kamu mau.
Sejak kapan kamu bersahabat sama Riri?
Sampai kamu mau merendahkan diri jadi kayak pembantunya gitu.
Nggak jadi pembantu kok, Ma.
Aku cuma ingin merawat dia selama dia hamil.
Ya itu sama aja.
Sama aja kayak kamu jadi pembantunya dia.
Enggak lah, Ma.
Riri itu baik banget sama aku.
Waktu aku depresi, kan dia yang bantuin aku.
Tapi kamu juga jangan lupa.
Dia yang udah bikin kamu kehilangan rahim kamu.
Bikin kamu gak dapat perhatian dari suami kamu.
Lagian rahim aku kan sudah nggak ada.
Jadi pasti nggak akan datang lagi.
Jadi buat apa diperpanjangin masalahnya?
Aku cuma ingin membalas kebaikannya dia.
Terserah kalau kamu memang pengen sahabatan sama orang yang udah menghancurkan hidup kamu.
Mama gak akan peduli lagi.
Tentu saja, Ma.
Aku gak akan pernah sahabatan sama Riri.
Aku cuma ingin menjalankan rencana aku untuk melenyapkan Riri dan anak itu.
Kamu udah 2 hari lo diem aja.
Gimana kalau sampai 3 hari nanti bayiku tetap nggak bergerak?
Aku gak mau kehilangan bayi ini.

Kamu gak usah bilang juga udah kelihatan, Kori.
Mata kamu sembab kayak gitu.
Aku harus beralasan apa?
Gak mungkin aku cerita tentang.